Wakil Presiden Jusuf Kalla membuka Eat Asia Pacific Food Forum.
Ataupun Forum Pangan Asia Pasifik yang membahas sistem pangan.
Kesehatan, dan lingkungan hidup.
Wakil Presiden Jusuf Kalla mengatakan Asia Pasifik mencakup.
Kepentingan 4 miliar orang yang memiliki kebutuhan pangan setiap hari.
Ia menyebut pertumbuhan penduduk yang terus meningkat.
Membuat ketersediaan lahan pertanian menyusut.
Lantaran diubah menjadi perumahan atau area industri. In the
Menurut Kalla, setiap tahun 1,5% lahan pertanian di Indonesia.
Berubah menjadi area permukiman dan industri.
Persentase tersebut pun selaras dengan pertumbuhan penduduk.
Karena itu perlu adanya peningkatan produktivitas.
Agar Indonesia dapat mencapai swasembada dan ketahanan pangan yang berkelanjutan.
Indonesia menjadi tuan rumah Asia Pacific Food Forum.
Yang akan digelar hingga Selasa 31 Oktober 2017.
Kini kita tersambung bersama produser lapangan.
dan pemerintah indonesia
Indonesia sudah ada Heranof Al Bashir.
Di sana dalam Eat Asia Pacific Food Forum.
Menarik sekali mengenai acara ini karena setiap orang pasti makan ya.
Sederhananya adalah seperti itu.
Tapi seperti apa update di sana yang menarik?
Yang mungkin berkaitan juga dengan ketahanan pangan Indonesia.
Kedaulatan pangan dan keputusan politik pertahanan pangan di Indonesia.
Dan juga Asia Pasifik. Herano.
Ya, selamat sore Hera.
Yang menarik adalah dari pernyataan.
Wapres Yusuf Kala tadi ketika membuka.
Forum Pangan Asia Pasifik atau Food Forum Asia Pacific.
Yang digelar pada hari ini hingga esok hari.
JK menyebut bahwa saat ini ia menyoroti.
Adanya kebutuhan pangan yang tidak tercukupi.
Dalam kebutuhan nasional terutama di negara sendiri di Indonesia ini.
Tadi Pak JK mengatakan bahwa dalam ketersediaan lahan.
Pertanian untuk kebutuhan pangan ini sangat minim sekali.
Ini dikarenakan seiring dengan meningkatnya pertumbuhan pemukiman.
Dan juga areal industri.
Bayangkan saja 1,5% Hera penduduk yang terus meningkat setiap tahunnya.
Ini ternyata juga selaras atau sebanding dengan peningkatan jumlah pemukiman.
Dan juga areal industri yang didirikan terutama di Indonesia.
Dan tadi juga Wapres menyampaikan bahwa hendaknya ada peningkatan produktivitas.
Agar kebutuhan swasembada dan juga ketahanan pangan ini terus.
Mengalir di Indonesia dan juga yang disoroti oleh JK adalah.
Mengenai pola makanan gizi seimbang atau malnutrisi yang juga dibahas oleh.
Menteri Kesehatan Nila Muluk dalam kesempatannya dengan media tadi.
Dan yang terpenting adalah bagaimana peningkatan produktivitas ini.
Juga bisa mencukupi kebutuhan nasional.
Tidak perlu lagi mengimpor gula, tidak perlu lagi mengimpor beras.
Dan juga kebutuhan jagung di Indonesia.
Ini yang harus ditargetkan oleh Indonesia ke depan, Hera.
Dan juga.
Tadi forum ini tidak membuat suatu kebijakan atau suatu rekomendasi atau suatu komitmen.
Forum ini adalah bersifat informal sehingga forum ini hanya sebatas diskusi.
Antar beberapa negara di Asia Pasifik sebagai tindak lanjut.
Dalam forum-forum sebelumnya yang digelar 4 kali di Stockholm.
Dan esok hari tentunya ada keputusan ataupun diskusi yang menarik.
Antar beberapa negara Asia Pasifik dan diisi oleh beberapa sektor.
Baik itu Kementerian Pertanian.
Nantinya akan mengisi panelis, kemudian Kementerian Keuangan, Kementerian Luar Negeri.
Dan juga Kementerian Lingkungan Hidup dan juga Kehutanan.
Ya baik, kita nantikan ya seperti apa Indonesia tidak impor beras lagi.
Kemudian bisa swasembada?
Heranov Al Bashir, produser lapangan CNN Indonesia.
Terima kasih atas laporan Anda.